Presiden Joko Widodo meresmikan dua bandara sekaligus di Kalimantan Timur.
Dua bandara tersebut adalah Aji Pangeran Tumenggung Pranoto Samarinda.
Dan Bandara Maratua Kabupaten Berau.
Kamis pagi Presiden Republik Indonesia Joko Widodo meresmikan Bandara Aji Pangeran Tumenggung Pranoto Samarinda, Kalimantan Timur.
Bandara ini akan digunakan sebagai bandara utama di kota Samarinda.
Menggantikan Bandar Udara Temindung yang sudah tidak memungkinkan lagi untuk dikembangkan.
Dalam kesempatan ini, Presiden juga turut meresmikan Bandara Maratua di Pulau Maratua, Kabupaten Berau secara simbolis.
Presiden optimis dengan dibangunnya berbagai infrastruktur di daerah dapat menumbuhkan kantong-kantong ekonomi di luar Jawa.
Ini bukan untuk gagah-gagahan, juga bukan untuk keren-kerenan, tetapi mobilitas orang, mobilitas barang.
Di seluruh penjuru tanah air ini sangat penting.
Dan infrastruktur ini juga bukan hanya untuk urusan ekonomi, tetapi urusan konektivitas dan mempersatukan bangsa kita, negara kita yang sangat besar ini.